Semua ada empat orang.
Dibagi dua tim.
Kamu saya kasih tugas khusus.
Bawa dus kicimpring ke motor saya.
Balik kanan bubar.
Selamat pagi, Om.
Ya kan memang gak ada kerjaan.
Tadinya kan mau ikut kerja di Kang Mus.
Tapi nggak ada posisi yang pas.
Mau gabung sama mamang kamu, bertani, sudah deal.
Tapi malah berantem.
Sekarang jadinya Mang Pipi cuma di rumah aja.
Ya udah kalau gitu selamat santai.
Pertanian mamang kamu gimana?
Nggak ada kabar.
Nggak ada komunikasi.
Mungkin Mang Murad udah mulai sibuk bertani.
Mamang kamu jadinya bertani apa?
Kan tadi udah saya bilang.
Nggak ada komunikasi.
Oh iya.
Mungkin masih di jalan.
Baru aja berangkat dari tempat kos.
Masih nunggu angkot, kenapa?
Bisa ketemu dulu gak?
Ada yang mau aku ceritain ke Teteh.
Hari ini kamu mau masuk kerja nggak?
Kalau sekarang kita mau ketemu, ketemunya di mana?
Di kantor Kang Mus.
Ini saya lagi mau ke sana.
kita twitter yuk

akhirnya gw panggil karl klaus

perihal manusia cap rusi kan
Selamat pagi, Bang.
Semua ada empat orang.
Dibagi dua tim.
Agus sama Yayat.
Bubun kehilangan dua orang anak buahnya.
Ada tekanan dari orang-orang yang sudah ditendang.
Bubun dari terminal.
Bilang ke Bubun.
Itu permintaan saya.
Soal rencana menguasai pasar gimana?
Saya.
Patroli dulu.
Tunggu perintah saya.
Uang buat Pak Rusdi sudah kamu kasih?
Ngasih uangnya 1,5 juta.
Bang Edi ngasih uangnya kurang 500.
Yang ngasih anak buahnya.
Mungkin dari Bang Edi 2 juta.
Tapi bocor di jalan.
Kacau anak buah Bang Edi.
Nggak perlu terlalu dipermasalahkan.
Kita cukup tahu aja.
Sekarang kamu boleh pergi.
Kamu ngeliatin saya terus? Aa ganteng.
Kayaknya dia tahu kalau kita mau nyopet.
uang buah yang harus disudah kamu kasih
mengapa kamu ngeliatin saya terus
temennya turun tuh

Belum dibuatin minum? Belum. Belum ada yang nawarin? Belum. Mau teh atau kopi? Teh boleh.
Kopi oke. Lebih suka yang boleh atau yang oke? Yang oke atuh, Jang. Oke.
Kalau ini udah, kamu buatin kopi dua. Buat saya sama Kang Murad. Ya, Kang. Kang Murad itu teman Kang.
Mus, teman saya, teman Cecep. Harusnya dari tadi udah kamu tawarin, terus kamu buatin minum.
Maaf, Kang, nggak kepikiran. Sekarang nggak apa-apa, tapi lain kali jangan sampai nggak kepikiran lagi. Ya, Kang.
Batang bibit singkong apa kabar? Udah ditanam? Belum. Kenapa? Orang yang saya suruh kerja lebih ngerti.
Jangan langsung ditanam. Tanahnya harus dikasih kapur pertanian dulu, biar gembur dan sehat. Oh.
Dikasih kapur pertanian dulu? Iya, biar hasilnya lebih maksimal. Kata yang ngasih tahu, ngasih kapurnya.
Harusnya 2 atau 3 bulan sebelum masa tanam. Berarti batang bibit singkong itu baru bisa ditanam.
Paling cepat 2 bulan lagi. Iya. Nggak kelamaan?